Misi kita sama-sama coach yaitu pengen ikut Olimpiade.
Cuman tidak hanya ikut-ikutan, tapi mencetak sejarah baru buat Indonesia.
Sapoturrahman hanya butuh sejengkal atau 20 cm lagi.
Untuk bisa memastikan tiket tampil di Olimpiade 2020 Tokyo Juli mendatang.
Limit Olimpiade pada nomor lompat jauh adalah 8,22 meter. 아니요.
Sedangkan lompatan terbaik Sapwa adalah 8,09 meter yang ia bukukan saat meraih perunggu di Asian Games 2018.
Sapo mencetak lompatan sejauh 8 meter terakhir saat memecahkan rekor SEA Games Desember lalu di angka 8,03 meter.
Hasil SEA Games 2019 menjadi titik awal proses perbaikan menuju Olimpiade 2020.
Fokus banget yang pasti semua paket, saya nggak bisa fokus satu-satu.
Kalau kita lompat jauh kan punya awalan, awalan saya di 35 meter sekarang.
Di mana maju 2 meter dari SEA Games kemarin, sekarang jadi 35 meter.
Saya fokus di situ, bagaimana 35 meter menghasilkan 8,22 meter plus.
Halangan lompat jauh itu kan ada 20 cm. Kita berlari kencang, mungkin aja dia bisa kelolosan.
Kita pelan, dorongan ke depan nggak ada, jadi ya.
Itu yang kita cari, memang itu yang kita lagi cari.
Berapa sih ukuran yang pasti dan kecepatan yang pas benar untuk itu.
Mimpi tampil di panggung Olimpiade sudah ditanamkan sang pelatih Arya Yuniawan kepada Sapwa sejak belasan tahun silam.
Saat itu keduanya pertama kali berlatih bersama di Nusa Tenggara Barat.
Hubungan keduanya sudah seperti keluarga.
Menurut mereka, kunci sukses terletak pada kepercayaan dan jalinan komunikasi baik masalah di dalam maupun di luar lapangan.
Karena dari awal Tuhan punya kelebihan.
Jadi dari awal kan dulu pertama kali ketemuan sebenarnya SD.
Saya sempat melatih di sana dan saya jadi penatar di kabupatennya.
dan sebelum latihan kita kita berlatih di sana
Kita buat sepakatan dulu.
Kalau hanya buat PON saya nggak mau ngelatih.
Tapi kalau buat Olimpiade, tujuan akhir oke, kita jalani sama-sama.
Setelah itu kita pikirin yang lain lagi.
Jadi saya optimis kalau Tuhan bisa.
Yang dibutuhkan nggak jauh sebenarnya kan 20 cm, di mana.
Cuman sejengkal doang.
Tapi itu butuh semua seluruh hidup saya curahkan untuk lolosin itu di Olimpiade besok.
Untuk menuju Olimpiade, Sapwaturrahman akan terus mencoba rutin mengikuti turnamen setiap bulan hingga Mei nanti.
Hanya perlu satu lompatan 8,22 meter dari sekian turnamen agar ia dan pelatih bisa meraih mimpi Olimpiade yang telah dicita-citakan.
Azalea Pinata, Andika Suramanto, Jakarta.